Ternyata Ratu Gendeng Permoni.
Karena ia sengaja mempermainkan.
Kerajaan Keraton Segoro Kidul.
Aku tahu Cundomanik.
Siapa yang menyuruhmu menyerang?
Bangsa manusia dengan sembrono, ha?
Telah mencemarkan nama besar.
Maaf, Kanjeng Ratu.
Atas kecerobohan hamba, Kanjeng Ratu.
Dengan begitu, hamba mendapat.
Kabar yang mungkin berguna untuk
Jangan coba-coba mencari alasan padaku.
Iya, Kanjeng Ratu.
Dan lagi Senopati.
Kalau bayi itu.
Oleh Kanjeng Roro Kidul.
Cepat pergi dari hadapanku.
Dan cari persembahan yang lain untukku.
Pergi sekarang.
Betapa cerobohnya kamu.
Kamu telah memberitahu.
Aku boleh saja kalah.
Kalah darimu saat ini.
Tapi aku akan pastikan.
Aku akan buat lengser kamu.
Dari tahtamu, Nawang Wulan.
Ternyata Ratu Gendeng Permoni.
Karena ia sengaja mempermainkan kerajaan.
Keraton Segoro Kidul.
Aku tahu Cundomanik.
Tidak usah kita tanggapi hal itu.
Biarkan dia tertawa sepuasnya.
Loh, biasanya cuma berdua.
Kan cuma ke pasar.
Sekali-kali ikut kenapa?
Kamu duluan saja, biar aku tunggu di sini.
Sekalian, aku ingin minum.
Tadi mau makan apa?
Aku mau makan singkong rebus.
Monggo monggo, Kang.
Sudah 5 tahun lamanya.
Kau menjalankan kehidupan barumu, Jakataru.
Kau terlihat sangat bahagia.
Nawangsi sudah besar.
Kau mengurusnya dengan sangat baik. Kasinggan.
Kanjeng Ratu. Saya hendak menyampaikan ke
Kekhawatiran saya pada Kanjeng Ratu. Ada apa?
Ancam tawanya ke Keraton Segoro Kidul.
Tak ada lagi kabar dari Ratu Setrogondo Mayit itu, Kanjeng Ratu.
Sang penguasa hutan itu tengah merencanakan sesuatu.
Bukankah itu pertanda bagus?
Ratu Geneng Permoni tidak ingin mengganggu kita lagi.
Aku sudah sampaikan kepadamu, Cundomanik.
Kita hanya bisa berwaspada.
Jikalau Ratu Gendeng Permoni melanggar aturan.
Baru kita akan bergerak.
Tapi Kanjeng Ratu,
Lebih baik kita lanjutkan pencarian Ki Lengen Wolu.
Itu lebih penting.
Jauh lebih penting.
Baik, Kanjeng Ratu.
kalau memberges pasar itu juga
Selamat menikmati udara kebebasan.
Sekarang kau sudah bebas, Hendaru.
Ingat, jangan pernah kembali lagi ke
Kasih.
Saya tidak akan kembali ke sini.
Rumahnya juga sudah kami temukan.
Mari kita rayakan kebebasanku.
Dengan darah Jaka Tarub.
Yang akan mengalir deras di tanah pertarungan.
Kang Jaka mau pesan apa?
Berikan saya teh.
Ada yang bisa saya bantu?
Mungkin Kisanak pernah melihat orang ini.
Saya datang kemari.
Membawa selebaran ini.
Saya sedang mencari.
Tinggal di dukuh besar ini.
Apakah Kisanak melihatnya?
Saya tidak melihatnya.
Kalau begitu, terima kasih waktunya.
Tiba-tiba perut saya lapar.
Bisa Kisanak menyiapkan makanan.
Atau minuman buat saya.
sepertinya aku kena kisah anak
sepertinya aku kena kisah anak
Sepertinya aku.
Pernah ke sana.
Kurang ajar kamu, Menggolo! Diam di situ.